Pameran ini sudah saya siapkan sejak 2 tahun yang lalu.
Dan sudah disetujui, didapat tanggalnya.
Melalui proses kurasi oleh para kurator Galeri Nasional.
Konsepnya adalah soal wirid visual yang saya lakukan.
Sejak Maret 2022, urusan yang sangat personal dan spiritual.
Tapi dalam perjalanan waktu banyak terjadi perubahan-perubahan.
Sehingga tema bergeser ke sana kemari.
Mendapat hadiah dari semesta, situasi sosial.
Situasi politik Indonesia yang penuh keganjilan.
Sehingga hasil diskusi saya sebagai seniman.
Dengan kurator Mas Asmujo.
Menyepakati untuk memberi tajuk dari pameran saya ini.
Milik Gendong Lali itu artinya kepemilikan.
Harta maupun kekuasaan bisa membuat seseorang lupa. Nah.
Misalnya lahir seperti patung di belakang ini.
Ini akibat dari seorang seniman.
Merespon situasi dan membahasakan dengan bahasa seni.
Cara saya berdoa, beribadah setiap hari dengan menulis.
Lengkap saya, Bambang Eko Loyo Butet Kartaredjasa, itu doa yang sifatnya personal.
Atau menulis kata Nusantara yang saya ulang-ulang sebagai doa saya kepada bangsa dan negara ini.
Ada doa untuk presiden yang sudah terpilih.
Saya hanya berdoa untuk bangsa dan negara Nusantara dan doa yang personal nama saya.
Mas, berarti bentuk-bentuk yang ada ini menggambarkan situasi sekarang seperti apa?
Tergantung mata yang menafsir dari seni ini.
Saya tidak mau mendikte orang, silahkan produk kebudayaan itu multitafsir, silahkan.
Mas Butet, ini tadi dibilang udah apa karya-karya ini sejak 2002 ya. Ya. Itu ada apa pikiran apa waktu itu ketika
Sampai kok ya pas banget situasi sosialnya hari ini.
Yang membuat pas bukan saya, semesta.
Semesta yang membimbing, menciptakan situasi seperti ini, lalu ide saya bisa tumbuh.
Karena ide kreatif itu tidak boleh stagnan, berhenti, tapi seperti bernyawa, dia selalu hidup dalam situasi apa pun.
Yang hadir di sini masih bertuhan pada nilai, bukan bertuhan pada.
Artinya tidak berbau politik tapi bisa diambil makna politiknya.
Butet itu kan seniman ya, bisa mengekspresikan berbagai dimensi kejiwaan manusia.
Kalau saya kan bisa mengambil banyak pelajaran politik dari sini dan menerima pesan-pesan politik masyarakat.
Bahwa di dalam kehidupan itu ada pemimpin yang jahat, ada pemimpin yang buruk.
Ada rakyat yang patuh, ada rakyat yang melawan, dan itu.
Terekspresikan dari sini semua.
Dan kalau dari sudut ilmu hukum misalnya, saya melihat banyak pesan-pesan sekali tentang kemarahan dari lukisan-lukisan ini.
Terhadap lemahnya penegakan hukum.
Lemahnya ekspresi sukma hukum di tengah kehidupan kita berbangsa dan bernegara.
Dari gambar Mangkurat, Bantengan, Marah, macam-macam lah semuanya.
Sehingga menurut saya ya selamat untuk Butet.
Saya tidak mengatakan Butet itu seniman, Mahfud itu politisi atau ahli hukum.
Di dalam kesenimanan Butet itu ada prinsip-prinsip di dalam berpolitik yang harus dilihat sebab akibatnya.
Dan ada juga pelajaran-pelajaran.
Tentang cara berhukum itu bisa dilihat dari lukisan-lukisan.